Selain masjid juga ada peresmian oleh Presiden Joko Widodo pada 15 April lalu, yaitu jalan tol akses Tanjung Priok yang akhirnya dapat digunakan.
Setelah pengerjaan selama lebih dari 8 tahun, jalan tol akses Tanjung Priok akhirnya dapat digunakan.
Jalan tol sepanjang 11,4 km ini digadang-gadang mampu mengurangi waktu tempuh, terutama bagi kendaraan truk peti kemas.
Sesuai dengan namanya, Tol Akses Tanjung Priok ini memberikan akses langsung bagi truk kontainer dari Pelabuhan Tanjung Priok untuk menuju ke sejumlah lokasi di Jabodetabek.
Karena jalan tol ini memberikan jalan langsung untuk ke tol lingkar luar Jakarta untuk menuju ke arah Cawang, Bogor, dan juga Cikampek, dan juga tol lingkar dalam Jakarta untuk menuju ke kawasan Slipi ataupun Cawang.
Jalan tol terbagi menjadi 5 seksi, di antaranya adalah akses langsung dari dan ke Pelabuhan Tanjung Priok.
Jalan ini bisa menjadi pilihan untuk menghindari kemacetan yang biasa terjadi di Jalan Raya Cakung Cilincing.
Ya, mudah-mudahan sih lumayan. Ya, mudah-mudahan sih lumayan lah biar nggak mayat langsung ke pelabuhan.
Kan yang mau langsung ke masuk UTC, masuk ke Oja, biar langsung lah.
Soalnya ini lampu merah juga kelamaan. Iya.
Nggak bisa ditentuin, Pak. Bisa 1 jam, bisa lebih.
Wah, parah macet tiap hari.
Mungkin kayaknya udah lancar kayak ini, mendingan.
Ya kurang lebih sejam lah.
Jam kalau sini ke pelabuhan. Iya. Kalau sekarang ini harapannya apa, Pak?
Ya, mudah-mudahan lancar.
Ya, berasa, berasa banget.
Kan biasanya kan sampai sono macet ya kan, sekarang kan udah jarang ya. Gitu.
Yang pembangunannya menelan biaya 5 triliun rupiah ini dikelola oleh PT Jasa Marga dan PT Citra Marga Nusaphala Persada dan dilengkapi pembatas suara.
Hingga pertengahan Mei mendatang, pengguna jalan tol belum dikenakan tarif alias gratis.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.